Ratusan warga menyerbu tiket mudik gratis yang disediakan Dinas Perhubungan Jawa Timur Jumat siang.
Namun sejumlah warga pulang dengan tangan kosong karena kehabisan nomor antrean tiket.
Tahun ini Dinas Perhubungan Jawa Timur membagikan sebanyak 17.000 tiket mudik gratis dengan moda transportasi bus.
Sejumlah warga harus menelan kekecewaan karena tidak mendapatkan nomor antrian tiket mudik gratis yang disediakan oleh Dinas Perhubungan Jawa Timur.
Mereka terpaksa pulang dengan tangan kosong karena kesiangan mengambil nomor antrean tiket mudik gratis di kantor Dinas Perhubungan Jawa Timur.
Sebanyak 500 nomor antrean yang disediakan oleh panitia mudik gratis ludes hanya dalam waktu 1 jam.
Nggak dapat. Saya kemarin udah daftar yang online. Itu kan satu KK cuma di Batasi 4 untuk 4. Lebih sepi, lebih longgar sampean. Sedangkan
Saya 6 di KK itu. Jadi kita sudah dapat 4, yang dua kemarin disuruh balik hari ini. Ternyata saya agak kesiangan juga ini ke sininya, ternyata katanya nomor antriannya udah habis. Ya, jadi.
Tiketnya yang habis, tapi nomor antriannya yang habis.
Terus ini rencananya mau mudik ke mana?
Ini dari Surabaya ini.
Untuk berapa orang rencananya mau?
Untuk mendaftar tiket mudik gratis ini, calon pemudik wajib membawa fotokopi kartu keluarga dan KTP.
KTP. Dinas Perhubungan.
Jawa Timur membuka pendaftaran mudik gratis bagi warga Surabaya dan sekitarnya sejak tanggal 12 Mei 2018.
Selama 6 hari pembukaan pendaftaran dilakukan secara online melalui situs Dishub Jatim.
Dan pada hari ini, sejak Jumat pagi, Dinas Perhubungan Jawa Timur membuka perdana untuk pendaftaran secara manual.
Mudik gratis dengan moda transportasi bus yang akan diberangkatkan dari kantor Dinas Perhubungan Jawa Timur ini total sebanyak 17.000 tiket.
Untuk mudik gratis dengan menggunakan bus yang dibagikan untuk masyarakat.
Jawa Timur itu ada kurang lebih 17.000 tiket, baik yang mudik maupun balik.
Selain memberangkatkan mudik gratis dari kantor Dinas Perhubungan Jawa Timur.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur juga menyediakan tiket mudik gratis bekerjasama dengan sejumlah pemangku kepentingan.
Dengan jumlah total 64.900 orang pemudik.
Mudik gratis yang digelar oleh Pemprov Jawa Timur ini akan memberangkatkan 560 bus dari Surabaya menuju 20 kabupaten kota di Jawa Timur.
Yang dijadwalkan pemberangkatannya pada 12 dan 13 Juni 2018 mendatang.
Wahyu Pratama, Surabaya.